Lagian papa tuh udah gak mempermasalahkan lagi.
Karena sebagai seorang mukmin.
Kalau istrinya minta maaf,
Gimana sih sebagai seorang mukmin?
Kasih maafnya nggak ikhlas.
Bukan kalau orang kasih maaf.
Ikhlas, senyum dong.
Gimana sih si papa ini?
Gak ikhlas ini.
Ya, sekalian aku mau minta maaf sama kamu.
Soalnya aku udah salah paham sama kamu.
Ternyata kamu gak ada hubungan apa-apa sama Stella.
Ya udahlah, gak apa-apa.
Kamu gak marah kan?
Marah? Ngapain marah?
Aku jemput kamu sekarang juga.
Nih neneng kasir.
Eh, udah biarin.
Biar sama Aa aja dibayarin.
Ya. Ah, nggak usah, Broding.
Biar Sri aja nih, Sri ada duit kok.
Pamali udah jangan.
Udah sama laki-laki.

Ih, jadi nggak enak sama Broding. Masa udah dianterin.
Aa mah ya.
Buat Neng Sri mah.
Pokoknya yang the best mah.
Ah, mau apa juga diikuti.
Neng, berapa, Neng?
Semuanya jadi Rp250.000.
Atuh, itu mah lah buat Neneng Sri mah.
Eh, jadi nggak enak.
Berarti abis ini bisa makan bakso dong.
Yuk, kita makan bakso.
Kamu gak perlu minta maaf kayak gitu.
Yang paling penting sekarang adalah kamu sama aku.
Kita mesti sering percaya.
Jadi kita dinner.
aku mau makan
Kan kemarin helmnya udah hilang.
Beliinnya kamu yang baru.
Keren sih, tapi itu Udah.
Kok mereka jahat banget sih?
Bu Devi sama si Chandra gak ngeliat aku apa?
Udah di bawah pohon.
Ah, nggak minta tapi kok diminum. Nggak cocok tahu.
Kan mama kasih. Ya papa minum. Enak ya? Manis kan? Kayak mama. Pa, udah dong.
Marahannya nggak pegel apa marah-marah melulu. Pah, Mama ngaku deh Mama salah.
Iya dong, udah dong. Mama minta maaf mulu, kayak Lebaran tiap hari. Belum ya, Lebaran ya? Mah, Papa kan.
Maafin mama. Jadi nggak ada masalah lagi dong. Tapi mukanya jangan kayak gitu.
Dong. Maafin dari hati dong, ikhlas.
Cia dia pergi. Ikut ah.
Mau pijitin papa ya? Gak usah, Ma. Papa lagi nggak pengen dipijit.
Kok gitu sih? Gak mau deket-deket deh. Boy. Boy? Kok kamu nggak jadi ke

Jadi bener, Ivan sama Bocin yang udah gebukin kalian tanpa alasan.
Iya, Kak. Tiba-tiba kita bertiga dicegat sama mereka.
Tapi yang bikin gue aneh tuh kok bisa gitu mereka tahu kalau kita tuh lewat situ.
Ini bahaya, Kal. Black Cobra sekarang mengincar anak jalanan.
Apalagi di saat kita jalan sendiri dan gak rame-rame. Itu kesempatan besar buat mereka.
Yaudah, mendingan sekarang kalian balik. Biar ini sekarang jadi urusan gue.
Tunggu, tunggu, Kal. Maksudnya gimana nih?
Biar gimana pun, ini tanggung jawab gue sebagai ketua.
Gue gak mau kalian sebagai anggota ngerasa terancam.
Dan gue mau nyamperin Ivan sama Bocin. Ya semoga aja mereka mau balik lagi.
Lo mau ke mana, Kal?
Gue mau nyamperin Ivan sama Bocin.
Tenang aja ya.